Presiden Joko Widodo meminta Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Serta Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu.
OSS merupakan sistem perizinan berbasis risiko.
Dengan mengandalkan teknologi informasi yang mengintegrasikan.
Perizinan di daerah dan pusat untuk mempermudah kegiatan usaha.
Atau investasi di tanah air.
Ini disampaikan Presiden Jokowi dalam pembukaan Rapat Koordinasi Nasional.
Investasi 2022, hilirisasi dan kemitraan untuk investasi berkeadilan.
Di Jakarta, Rabu pagi.
Jokowi menilai banyak yang harus diperbaiki dalam platform OSS.
Misalnya, kecepatan dan ketepatan waktu dalam perizinan berusaha.
Apa pun kemudian OSS berbasis risiko dalam perizinan berusaha ini.
Telah diresmikan oleh Presiden Jokowi pada 9 Agustus 2020.
Atau sudah berjalan lebih dari satu tahun.
Melalui layanan OSS berbasis
Risiko para pelaku usaha UMKM diharapkan bisa memperoleh kemudahan.
Mendapat izin berusaha, terutama nomor induk berusaha.
Kemudian yang ketiga saya titip ini untuk OSS.
Di semua, baik di kabupaten, di kota, di provinsi, di pusat semuanya.
Platformnya tolong betul-betul dilihat lagi, dibenahi betul.